Saudara, mengantisipasi kepadatan kendaraan di arus mudik Lebaran pada tahun ini,
Pemerintah memberlakukan aturan ganjil genap plat nomor kendaraan.
Untuk arus mudik Lebaran, aturan ganjil genap berlaku mulai Jumat 5 April dari jam 2 siang.
Sampai dengan Minggu 7 April pukul 20.
Dilanjutkan lagi pada hari Senin 8 April jam 8 pagi hingga jam 12 malam.
Dan Selasa 9 April, ganjil genap di jalur mudik berlaku mulai dari jam 8 pagi hingga jam 12 malam.
Bagi pemudik yang kedapatan melanggar ganjil genap,
Akan mendapat kiriman surat tilang sesuai pantauan dari kamera ETLE di jalan tol.
Surat tilang akan dikirim setelah tanggal 16 April 2024 mendatang.
Dan kepolisian tidak akan meminta putar balik.
Yang melanggar aturan ganjil genap.